Aku juga nggak sembuh. Antoni, kamu tuh nggak boleh kayak gitu dong. Emang efek obat tuh nggak kelihatan langsung, makanya kamu tuh harus rajin minum obat.
Ke sini ah. Iya, aku makan deh obatnya sekarang. Antoni sayang. Kok udah makan sih? Padahal aku bawain
Pedis banget kan?
Kamu ngasih ladanya kebanyakan ya?
Aduh, masa sih?
Kayaknya nih makan kamu terlalu banyak ladanya deh.
Wah, padahal kan Antoni nggak boleh makan makanan yang terlalu banyak ladanya.
Eh, Ken, udah deh.
Kamu tuh diem aja.
Heh, emangnya kamu dokter?
Kamu itu cuma pembantu di klinik.
Jadi nggak usah sok deh.
Eh, Lis, kamu jangan kasar sama Candy ya.
Kalau nggak ada Candy, aku nggak akan mungkin ada di sini, Lis.
Ngerti gak kamu?
Antoni, kenapa sih kamu tuh selalu aja belain Candy?
Harusnya kamu tuh lebih percaya sama aku.
Aku ini kan pacar kamu.
Sedangkan Candy.
Cuma cewek yang tukang ngiri.
Yang selalu ingin merusak hubungan kita.
Dia tuh dari dulu emang kayak gitu.
Terserah kamu ya, kamu mau ngatain aku anak yatim piatu kek.
Anak gak tahu diri kayak serah kamu.
Tapi kamu tuh jangan macem-macem dong sama Antoni.
Kamu tuh ngomongnya jangan macem-macem.
Lama-lama kamu tuh bisa ngerusak dia, tau gak?
Kamu mau kayak gitu?
Hah, tuh, tuh.
Kamu dengar sendiri kan apa yang dia omongin?
Dengar sendiri kan?
Dia itu berusaha untuk aku tuh gak ngomong kenyataan yang sebenarnya.
Dia itu cemburu sama aku.
Apa benar kamu itu pacar aku?
Kalau memang kamu itu pacar aku.
Kenapa aku nggak ngerasain kedekatan batin sama aku dan kamu?
Kenapa malah aku ngerasa aku deket sama Candy, bukan kamu?
Antoni, kamu harus percaya sama aku.
Aku ini bener-bener pacar kamu, Ton.
Aku ngantuk habis minum obat.
Mendingan kamu pulang sekarang ya.
Semoga aja aku cepat ingat kamu.
Ken, bantu aku ya.
Kapok-kapok juga ya dia.
Tony apaan sih?
Waktunya tepat banget nih.
Tapi gimana ya nyingkirin Candy dari situ?
Nah, ini dia.

Aja biar aku yang angkat ya.
Kamu udah selesai makan ya?
Aku kan pengen bikin surprise ke kamu.
Halo? Kok gak ada suaranya sih?
Oh, ini obatnya disiapin sama Candy ya?
Aku bukain ya.

Tadi kan.
Pas kamu lagi nelfon.
Ya ampun. Obat tidur. Dosisnya
Gede banget.
Ini pasti kelakuan kamu kan? Iya kan?
Kamu sengaja ngasih obat tidur ini supaya Antoni tidur terus-terusan gitu?
Kamu tuh ngomong apaan sih, Lis? Aneh-aneh aja deh. Aku tuh gak mungkin kayak gitu.
Kalau emang enggak, kenapa obat tidur ini bisa ada di sini?
Hah? Nggak mungkin kan dokter salah ngasih, iya kan?
Udah ngaku aja deh, Ken.
Heh, apa-apaan itu? Lisa, kamu kok ribut-ribut seperti itu? Ada apa sih?
Eyang, lihat nih, Eyang. Candy ngasih obat tidur. Dosisnya tinggi lagi, Yang.
Candy, kamu ini apa-apaan sih? Kenapa kamu kasih itu obat?
Kamu mau mencelakakan Antoni ya?
Ah, enggak, Eyang. Enggak mungkin Candy kayak gitu.
Candy nggak mungkin ngelakuin kayak gitu, Eyang.
Halah, udahlah Ken, ngaku aja.
Aku tuh sering lihat kamu kalau ngerawat Antoni tampangnya tuh bete banget.
Tapi kamu sembunyiin rasa itu. Kamu udah bosan kan merawat Antoni?
Kalau iya ngomong aja, Ken. Gak usah sampai harus nyelakain kayak gini kan?
Enggak, semua itu nggak benar, Eyang.
Candy tuh sayang sama Antoni, gak mungkin Candy berbuat kayak gitu.
Jangan percaya ya. Candy itu punya pacar banyak banget.
Pasti kalau dia ngerawat Antoni, dia punya rasa terbebani.
Aku nggak pernah merasa terbebani sama sekali.
Eyang, Candy nggak mungkin melakukan hal bodoh seperti itu.
Aku ngerasain sendiri yang gimana Candy tulusnya ngerawat aku.
Lalu apa maksudnya obat tidur itu?
Candy sama sekali nggak tahu, Eyang. Bener, Candy sama sekali nggak tahu.
Kamu yang selalu menyiapkan obat-obat ini untuk Antoni.
Kamu sudah keterlaluan sekali, tahu nggak?
Eyang tidak sangka kamu akan bikin seperti itu.
Eyang sudah percaya sama kamu, kamu melakukan seperti ini, kamu lebih baik keluar dari rumah ini.
Eyang sudah tidak mau lihat kamu ada di sini lagi. Pergi kamu dari sini.
Eyang harus percaya sama Candy ya.
Antoni, kenapa kamu harus panggil-panggil dia terus sih?
Kamu tahu nggak? Dia tuh mau mencelakakan kamu.
Kenapa Eyang langsung ngusir dia? Dia itu nggak salah, Eyang. Mungkin dia salah ngambil obat.
Dan aku yakin ini pasti ada yang fitnah.
Antoni, sejak kapan kamu berani teriak-teriak begitu sama Eyang?
Eyang ini cuma mau menyelamatin kamu.
Nyelamatin aku dengan mengusir Candy.
Apa Eyang lupa? Kalau nggak ada Candy, aku nggak akan ada di sini, Eyang.
Kenapa Antoni jadi seperti itu?
Dia nggak pernah seperti itu.
Dia tidak seperti Antoni.
Dia bukan Antoni.
Ken, kepala aku kumat lagi, Ken.
Kamu ngapain sih ngejar aku?
Enggak boleh. Ayo, ayo sekarang kita balik lagi ke rumah Eyang.
Aku nggak mau pulang, aku mau ikut kamu.
Kamu jangan nangis. Kenapa aku nggak boleh ikut kamu?
Apa benar kata Lisa kamu udah bosan sama aku?
Enggak, Antoni, aku tuh gak pernah bosan sama kamu.
Tapi kamu dengar sendiri kan apa yang dibilang Eyang sama Lisa kalau aku tuh udah mau nyelakain kamu.
Udah aku bilang berapa kali, Ken. Aku nggak percaya sama siapa pun. Aku cuma percaya sama kamu.
Dan aku tahu, kamu tuh nggak bosen kan sama aku.
Dan gak mungkin kamu ngelakuin hal bodoh seperti itu. Iya kan?
Ini semua nggak bener, Ken.
Kamu mau pergi ke mana sekarang? Aku akan ikut kamu.
Kalau kamu nolak berarti kamu bosan sama aku.
Cerita.